Pak Haji mau beliin saya spring bed?
Pak Adi baik sekali. Saya jadi malu.
Mestinya tadi saya bilang saya sudah punya spring bed model terbaru.
Terima kasih atas kebaikannya, Pak.
Saya punya spring bed baru.
Maaf saya nggak bisa nemenin, saya masuk dulu.
Indri gak mau punya adik bayi. Indri gak mau punya adik bayi.
indri indri indri
Bayi, pantesan belajar masak.
Cek, besok Tina ke sini lagi ya bawa brosur.
Sama Pak Rizal itu bukan hanya ngobrol masalah kantor.
Tapi masalah pribadi juga.
Saya bisa bertanya masalah keluarga kalau Pak Rizal itu keluar dari sini.
Kalau Pak Aji butuh teman ngobrol, tinggal telpon aja. Saya pasti datang.
Begini, Pak Rizal.
Kalau boleh tahu, posisi ranjang Pak Rizal itu menghadap ke mana ya, Pak?
Timur, utara, selatan.
Kakinya itu menghadap ke barat, Pak.
Kok sama ya? Kenapa belum juga ya?
Kalau spring bednya itu model apa, Pak?
Spring bed biasa, Pak. Spring bed tua, udah lama.
Pernya aja udah ada yang nongol-nongol, Pak.
Aduh, saya jadi malu.
Pak Haji mau beliin saya spring bed?
Pak Adi baik sekali.
Saya jadi malu.
Mestinya tadi saya bilang, saya sudah punya spring bed model terbaru.
Terima kasih atas kebaikannya, Pak.
Saya punya spring bed baru.
terima kasih pak
Hubungannya sama abang?
Perhatiin sama nih.
Tiap hari gue perhatiin lu.
Abang tahu deh maksud ini apaan.
Ini udah tua nih, yang begituan udah gak penting.
Ntar malem obatnya dimakan gak?
Bahaya nih buat jantung gue.
Banyak yang mati minum begituan.
Besok Mama coba ke klinik lain ya sayang ya.
Mudah-mudahan hasilnya beda.
Lebar amat senyum.
Tina teh baru dapat orderan perlengkapan bayi.
Emang lu jualan perlengkapan bayi juga?
Eh, atuh Tina mah jual apa aja sesuai orderan.
Eh, siapa sih yang melahirkan?
Kok gue kagak tahu ya?
Ada yang hamil, si Indri.
Si Indri, Empok. Emangnya banyak ya orang yang namanya Indri?
Indri, anaknya Cik Aminah.
Si Indri, anaknya Ci Aminah, Pok.
Mas, ada alat tes kehamilan.
Jadi Mpok teh gak percaya.
Indri mah gak mau punya bayi, Indri mah gak mau.
Jadi itu tespek buat si Indri.
Apaan, Pok?
Apaan sih orang ngomong sendiri?
Kirain teh ngajak ngobrol Tina.
Jangan lama-lama ngebandnya ya.
Kenapa sih? Lu seneng banget ngatur gue?
Apa hubungannya sama lu ngatur gua?
Ya pasti tahu lah.
Makanya, itu yang gue khawatirin.
Lu khawatir duit nikah lo dikasihin oma buat biaya ngelahirin dedek bayi?
Terus kenapa lu khawatir?
Lu tell me banget sih.
semua orang juga pasti telmi kalo dimarahin abaknya tiap hari
makanya lu yang khawatir
makanya lu yang khawatir
makanya lu yang khawatir
makanya lu yang khawatir
Oma pasti marah.
Lu mau papa dimarahin oma?
Lo tau dari siapa?
Ngapain di sini?
Nunggu tukang ojek.
Bagus loh, Bu, itu teh semuanya teflon.
Ibu-ibu, di sini teh emangnya banyak ya yang namanya Indri?
Indri anaknya Ci Aminah teh hamil.
Indri anaknya Ceu Aminah teh hamil.
Kalau kita yang ngomong ke Oma.
Kita yang ngasih tahu Oma.
Oma pasti lebih lunak.
Nanti Indri biar gue yang ngasih tahu.
Ntar gue nggak dibeliin gitar listrik.